Pertama, secara price earning dari berbagai
Anjing. Kita sebenarnya majority shareholdernya siapa sih di sini? Lebih tepatnya nggak ada sih. Nggak ada.
kebutuhan dan kehidupan yang berubah memicu munculan pemelabaran dan kemudian kemudian kemudian kembali ke dunia